Bakal calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengunjungi Pasar Tanah Abang.
Anies berkeliling menyambangi para pedagang.
Mulai dari Blok G hingga Blok A di pasar tekstil terbesar se-Asia Tenggara itu.
Saat menginjakan kaki di Blok G Tanah Abang, Anies terkejut karena banyak kios yang kosong.
Sementara para pedagang mengeluh akibat penjualannya yang minim.
Anies mengaku rutin berbelanja ke Tanah Abang saat masih di bangku sekolah.
Khususnya berbelanja bahan baku untuk usaha mukena keluarganya.
Karenanya Anies berharap Tanah Abang bisa semakin maju dan nyaman.
Tidak hanya bagi penjual, tapi juga pembeli.
Anies juga berharap program-program yang pernah dijalankan Jokowi saat menjadi gubernur dahulu bisa kembali digalakan.
Antara lain program berhadiah bagi pembeli di Pasar Tanah Abang.